Adik-adik, berhentilah kalian untuk mengganggu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Jangan hina guruku.
Yang sudah mengubah wajahnya menjadi Dinda Subanglarang.
Aku pun sudah menyadari.
Dari pertama kali melihat.
Hanya orang yang menguasai ilmu mantra suluk amanjani.
Yang dapat mengubah wajahnya sesuka hati.
Di dunia ini.
Hanya ada satu orang.
Yang menguasai ilmu itu.

Kenapa aku bisa
Rabbil alamin. Apa ada orang?
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka.
Wa iyyaka.
Nasta'in. Ihdina.
Mustaqim. Shiratal.
Ladzina an'amta 'alaihim.

Itu suara.
Di mana ibunda?
dimana ibu undah
Putraku Kian Santang.
Kamu di sini sekarang, Nak.
Kamu sudah kembali.
Bertahun-tahun ibunda menunggumu.
Ibunda nyaris mati dalam kerinduan.
Sekarang kamu sudah di sini.
Kenapa, Ibunda?
Kalau saja aku bertemu dengan ibunda.
Lebih lama di mimpi.
Meredakan rasa rinduku kepada ibunda.
Kita semua sangat khawatir dengan keadaan Raden.
Raden tadi pingsan kelamaan.
Aku sangat rindu dengan ibunda.
Sebelum aku bertemu dengan ibunda.
Jangan bilang gitu atuh, Raden.
Jangan bilang ke mana aja.
Raden pasti ketemu sama ibunda, Raden.
Jangan bicara lagi gitu ya, Kasep ya.
Aku terlalu terbawa perasaan.
Sebaiknya Raden istirahat dulu ya.
Luka dalam Raden.
Apa yang dikatakan tabib tadi betul.
Sebaiknya Raden istirahat aja dulu di sini ya.
Siapa tahu kalau Raden istirahat semalam ini aja.
Tenaga Raden akan pulih.
Bakal.
Bakal sehat lagi, Raden.
Tolong antarkan aku ke istana Pajajaran.
Memang saya pembantumu?
Aku sudah berbicara baik-baik.
Tapi kau malah kurang
Ajar.
Kau tidak tahu siapa aku.
Ratu Kentring Manik.
Permaisuri dari Prabu Siliwangi.
Kenapa kalian tertawa?
Kamu berhayal Nisanak.
Ratu kami berkeliaran di hutan.
Jangan sembarang berbicara.
Kamu yang jangan sembarangan bicara.
Aku sudah sopan.
Tapi mereka malah menginjakku.
Tidak ada gunanya aku menjadi baik.
Mereka belum tahu saja siapa aku sebenarnya.

Apa paman?
aku tidak diberikan
Ih, kan kamu yang disuruh teh.
Kan harus berdua meureun.
Anggini, tolong jagain Raden ya.
Paman mencari air.
Seharusnya Paman Aman dan Paman Amin yang jagain.
Biar nggak ke mana-mana.

Ini mah darurat, kasihan Raden.
Ya, tinggal dulu, Raden, ya.
Baik, Paman. Sabar ya.
Orang gila, orang gila, orang gila.
Orang gila. Tolong. Orang gila. Tolong. Orang gila. Jangan Orang gila. Ya. Orang gila.
Gila. Guru, itu tuh guru. Kasihan sekali nenek-nenek itu.
Anggini, kita tunggu di sini saja dulu, Anggini.
Tapi kasihan nenek-nenek itu, Guru.
Anggini, kita baru sampai di desa ini.
Jangan kita berbuat masalah dulu.
Jangan ganggu nenek itu.
Eh, berarti dia cucu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Adik-adik, berhentilah kalian untuk mengganggu nenek ini.
Berarti kamu gila dong.
Jangan hina guru.